Kita berharap sekali ini bisa melihat gambar di mana gubernur baru dan juga wakil gubernur baru bisa berinteraksi dengan masyarakat di situ.
Iya, karena memang itu merupakan satu nasihat ataupun petuah yang diberikan oleh Pak Djarot, gubernur sebelumnya nih.
Sebelum akhirnya Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno kemarin dilantik.
Ya, di saat pelantikan Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno, mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat tidak menghadiri acara tersebut.
Ya, Jarod memilih untuk pergi berlibur bersama keluarganya ke Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Pada hari pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno di Istana Negara,
Mantan Gubernur DKI Djarot Saiful Hidayat memilih berlibur di Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Jarod bersama istri dan anak-anaknya tiba di Bandara Komodo disambut oleh pengurus PDIP Perjuangan Kabupaten Manggarai Barat.
Ia pun sempat tampil bersama penari dan pemain musik di salah satu ruangan bandara.
Demi Allah saya bersumpah. Akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Sebagai gubernur.
Sebagai gubernur. Sebagai wakil gubernur. Sebagai wakil gubernur. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Dan seadil-adilnya.
Saat disinggung alasan tidak menghadiri pelantikan Anies Sandi, Djarot mengatakan hal itu bukan kewajibannya.
Karena serah terima jabatan akan dilakukan oleh pelaksana harian Gubernur DKI, Saifullah.
Selain itu, Jarod menyebut tidak mendapat undangan untuk menghadiri acara pelantikan.
Dan sekarang PLH gubernurnya Pak Ali Saifullah. Ya. Jadi memang tidak ada kewajiban dari saya secara konstitusional untuk hadir di dalam pelantikan maupun tidak. Nah, apalagi tidak ada.
Jadi kan tidak elok kalau hadir ya. Yang pertama. Jadi saya bukti bahwa sebetulnya proses ini berjalan mulus.
Karena nanti akan diantarkan oleh Sekda sebagai PLT.
Jadi secara konstitusional perempuan yang utama.
Sementara itu, Gubernur terpilih Anies Baswedan tidak bersedia berkomentar.
Tentang absennya Djarot Saiful Hidayat.
Tidak ada pendapat, saya rasa masyarakat Indonesia sudah bisa menilai dengan dewasa.
Kita ingin proses demokrasi berjalan dengan baik.
Meski begitu, Anies menyatakan tetap berterima kasih kepada Djarot.
Karena telah menjalankan tugasnya dengan baik.